Tapi saya juga bermimpi besar gitu agar MK itu setelah dia mengidentifikasi berbagai problem.
MK itu menawarkan solusi. Menawarkan solusi yang memberikan perintah. Gitu kan?
Ini mau diapain terus dalam posisi begini?
Bukan dalam konteks kemudian re-election atau pemungutan suara ulang.
Kalau saya membayangkan adalah MK setelah melihat posisi begini.
Dia berani mengendorse, melahirkan saatnya bangsa ini mempunyai rancangan undang-undang lembaga kepresidenan.
Bikin saja buat, karena apa pun dia bisa ngomong.
Kalau dia tidak punya solusi nepotisme, dia harus berani memunculkan sebuah solusi.
Ini permasalahannya begini, soal netralitas, soal posisi presiden yang begitu dominan.
Dia kan tidak cukup mengidentifikasi masalah yang ada, dampak yang ada.
Kalau saya adalah memerintahkan kepada presiden dan DPR.
Undang-undang soal lembaga kepresidenan.
Sehingga posisi presiden sebagai head of state, sebagai chief executive.
Sebagai ketua umum partai politik, sebagai kepala keluarga, itu kemudian dibatasi gitu.
Saya bermimpi ya hakim hakim mereka berani menawarkan solusi.
Yang bisa kemudian apa namanya mengatasi semua problem.
Kalau hanya MK hanya pada posisi mengidentifikasi persoalan.
Ya itu kemudian ya sama dengan kita kita ini kan.
Tidak memberikan sebuah bobot yang cukup kuat ke sana.
Nah, apakah mimpi itu terwujud atau enggak?
Mari kita selidiki itu.